malam ini juga mas berangkat ke rumah kakakmu ya

Kakakmu ya. Tapi apa Mas yakin kakakku akan kasih pinjaman? Tima, nggak ada salahnya kan kita mencoba.
Mas berangkat sekarang.
Biar nggak telat kerja jaga malam di rumah Tuan Barda.
Dari dulu aku tahu.
Kamu bukan laki-laki yang bertanggung jawab.
Makanya aku tidak senang kamu menikah dengan Fatimah adikku.
Kalau sudah bisa bawa lari adikku,
Harus berani tanggung.
Resikonya dong.
Berhasil dapet pinjamannya?
Anggaplah ini suatu cobaan, Mas.
Tapi anak kita badannya panas terus.
Mas jangan lupa tugas.
Hanya dari uang jaga malam yang bisa kita harapkan.
Karena sekarang saya udah gak kerja lagi.
Mulai malam ini.
Kamu tidak usah jaga lagi sini.
Kami tidak mau ada keluarga maling di rumah ini.
Istrimu saja bisa mencuri, apalagi kamu.
Keluarga kami bukan keluarga pencuri.
Alah, tidak usah membela diri kamu.
Sudah, sana pergi.
Ya udah sana pergi.
Mas kok pulang cepat?
Mas, kenapa, Mas?
Tapi kenapa Mas dipecat?
Keluarga Hartono mempengaruhi majikan Mas, Tuan Barda.
Keluarga Hartono itu sudah benar-benar membuat hidupku berantakan.
Suatu saat mereka harus menerima pembalasanku.
Kita panasnya naik turun terus.
Sepertinya penyakitnya udah harus ditangani dokter, Mas.
Sembuhkanlah anakku.
Seandainya orang tuaku orang yang berada.
Pasti.
Boleh putus asa.
Saya akan coba pinjam uang sama orang tua saya.
Bahkan Mas takut kamu dihajar habis-habisan sama orang tua kamu.
Biar Mas yang menghadap orang tua kamu.
Karena semua kejadian ini Mas yang bertanggung jawab.
Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kami.

Kita kan nggak punya uang, Mas. Uang dari mana? Dengar, Ma. Urusan uang belakangan.
Yang penting anak kita diperiksa dulu sama dokter, Ma. Ayo.
sebuah anugerah kamu harus melakukannya tak shouted

Memprihatinkan. Dia harus dirawat secara intensif.
Bapak menghubungi pihak
Makasih, Bu. Di sini saja. Oh, iya. Wah, Lan.
Hebat ya. Ini biasa. Dan semua ini belum seberapa. Belum seberapa lah. Kekayaan.
Yang melimpah kayak gini belum seberapa. Iya, dan kamu juga bisa mendapatkan.
Tapi kalau kamu mau cepat kaya dan punya uang banyak,
Kalau kita nggak segera beli obat itu,
Kamu tidak usah jaga malam lagi di sini.
Kami tidak mau ada keluarga maling di rumah ini.
Istrimu saja bisa mencuri, apalagi kamu.
Kalau kamu mau cepat kaya dan punya uang banyak.
Saya tahu jalan.
Daripada anak dan istriku terlantar.
Berhasil.
Lan, tunggu aku, Lan.
Lan, tunggu Lan.
Kalau mau pinjam duit,
Sudah aku bilang aku nggak punya duit.
Bukan, Lan, bukan.
Soal yang kamu bisikin kemarin, Lan.
Anakku masuk rumah sakit.
Dan aku pun mesti menghidupi istriku lagi.